BPJS Ketenagakerjaan dan komunitas Stand Up Paddle Indonesia mengadakan kegiatan Happening Act.
Dalam rangka persiapan Road to Belitung Geopark International Stand Up Paddle dan Kayak Marathon.
BPJS Ketenagakerjaan menjadi salah satu pendukung kegiatan internasional ini.
Dengan tujuan membangun perekonomian melalui pesona pariwisata laut Indonesia.
BPJS Ketenagakerjaan menggelar kegiatan Happening Act Program bersama komunitas Stand Up Paddling Indonesia.
Dengan melakukan olahraga air paddling sejauh 6 km dari Pulau Pramuka menuju Pulau Semak Daun di Kepulauan Seribu.
Menurut Direktur Utama, kegiatan ini merupakan langkah persiapan menuju event Paddling International.
Yang akan diselenggarakan di Belitung.
Rencananya akan ada 30 negara yang berpartisipasi seperti Malaysia, Singapura, Hong Kong, dan Filipina.
Sebagai bentuk nyata, BPJS Ketenagakerjaan dalam misinya yaitu mendukung pembangunan dan kemandirian.
BPJS Ketenagakerjaan membantu meningkatkan pariwisata Indonesia dengan mendukung event olahraga paddling di Belitung pada Agustus mendatang.
Ini sisi lain dari kegiatan kita bahwa sesuai dengan visi misi BPJS Ketenagakerjaan.
Di antaranya adalah mendukung pertumbuhan perekonomian Indonesia.
Dan ini kegiatan ini juga untuk mendukung dan menyokong pariwisata Indonesia. Dan
Juga untuk menyehatkan masyarakat Indonesia.
Ini juga kami menghimbau kepada seluruh masyarakat.
Bahwa kita memiliki potensi alam yang luar biasa, cantik sekali, yaitu wisata laut.
Pantai-pantai kita indah, oleh karena itu ayo kita jaga, kita rawat pantai kita.
Untuk bisa kita nikmati, untuk bisa mendatangkan devisa.
Untuk mengundang wisatawan, untuk bisa kita relaxing dan sebagainya.
Kegiatan tersebut bertemakan Belitung Geopark International Stand Up Paddle and Kayak Marathon.
Sebelumnya, pada tahun 2018, kegiatan eksebisi stand up paddle juga telah diselenggarakan di Belitung.
Namun tahun ini tidak hanya eksebisi, melainkan juga terdapat perlombaan.
Eksebisi stand up paddle yang akan digelar tahun ini menampilkan gerakan yoga di atas paddle.
Stand up paddle merupakan olahraga yang baru-baru ini berkembang di tanah air.

Ini dia salah satu olahraga air olahraga yang disupport oleh BPJS Ketenagakerjaan dalam event internasional.
Nanti akan digelar pada di Belitung pada tanggal 2 sampai 4 Agustus.
Saya mau ikutan, jadi saya belajar dulu.
Karena memang olahraga ini adalah boleh dibilang bukan murni olahraga prestasi.
Kita olahraga sport tourism lah ya.
Jadi memang kegiatannya sebetulnya kegiatan yang sering dipakai untuk wisata kan, wisata.
Di atas laut gitu ya, berjalan di atas laut.
Nah, untuk kali ini di Belitung kita perlombakan dalam bentuk maraton.
Memang kejuaraannya tidak selalu serius seperti yang sudah dilakukan di luar.
Karena memang di Indonesia sendiri kita belum punya atlet yang memang benar-benar oke, atlet stand up paddle belum ada.
BPJS Ketenagakerjaan berharap dengan terselenggaranya event internasional ini,
Diharapkan pariwisata Indonesia khususnya di Belitung dapat dikenal oleh dunia internasional.
Tentunya hal ini dapat menarik wisatawan dan berujung terhadap pembangunan perekonomian Indonesia yang lebih baik.
CNN Indonesia menjadi salah satu media yang diundang untuk meliput kegiatan Road to BPJS Ketenagakerjaan Belitung Geopark International Stand Up Paddleboard.
Sandra Insanisari, Fadli Julian, Kepulauan Seribu.